Investor retail. Tetapi di masa pandemi ada sebagian investor retail pemula juga mengalami kerugian di bursa saham Indonesia.
Dan untuk mengetahui tips bagaimana investor pemula mulai investasi di bursa saham Indonesia,
Kami sudah terhubung dengan Komisaris Bursa Efek Indonesia, Bapak Pandu Syahrir.
Selamat pagi, Mas Pandu.
Selamat pagi, apa kabar?
Ya, baik Pak, salam sehat untuk Anda.
Salam sehat juga.
Iya, Pak, ini bagaimana Anda melihat fenomena investor retail di Indonesia?
Menurut saya positif, apalagi sejak zaman COVID, kita ada penambahan dari bulan Maret, April itu kurang lebih 10.000 subscriber baru setiap hari.
Jadi sekarang itu fenomena yang cukup luar biasa, di mana sebagian besar adalah anak-anak muda di bawah umur 28 tahun.
Jadi saya rasa perkembangan ini positif, bagian juga dari financial inclusion yang ingin dilakukan oleh Bursa Efek.
Tugas kita ke depan adalah bagaimana bisa berkomunikasi untuk mengajari.
Adik-adik kita yang baru ini bagaimana berinvestasi secara long term di pasar modal Indonesia.
Ya, Pak Pandu, sebagai investor pemula tentunya ini kita juga harus menganalisa data-data fundamental.
Dan data-data fundamental apa saja yang harus kita simak supaya investasinya ini tepat dan cermat, Pak?
Ya, pertamanya juga harus belajar apa sih saham-saham, kenapa kita membeli saham untuk berinvestasi.
Kita membeli semacam unit ownership atau kepemilikan kepada suatu perusahaan.
Di dalam memiliki perusahaan, coba dilihat dulu fundamentalnya.
Ini perusahaan apakah secara paling mudah lah adik-adik kita, apakah ini best in class di industri mereka.
Apakah ini yang kita selalu pakai setiap hari?
Apakah itu di sektor perbankan, di sektor mobil, apakah itu di sektor makanan, dan seterusnya.
Setelah lihat ini best in class, coba dilihat harganya bagus atau tidak, itu coba tanya.
Dan setelah itu ya belajar, belajar membeli.
Nah, kalau hanya dibaca tapi tidak juga berinvestasi, ya Anda tidak tahu bagaimana rasanya berinvestasi.
Ya, jadi setelah belajar ini harus melakukan investasi juga ya, Pak Pandu.
Dan tentunya ini di masa pandemi memang banyak sekali gejolak IHSG.
Dan momentum harga IHSG yang tadinya terendah ini 3.900-an, ada kemungkinan kita harus menunggu berapa tahun lagi, Pak?
Baru kita bisa mendapatkan.
Harga dip seperti itu ya, Pak.
Dan ke depannya setelah pasca pandemi ini Pak, bagaimana investor pemula masih bisa mendapatkan cuan di bursa saham Indonesia?
Saya rasa secara long term berinvestasi di equity market seperti pasar modal di Bursa Efek Indonesia akan memberikan Anda keuntungan yang jangka panjang baik.
Karena at the end kan kalau Mbak pakai bahasanya cuan, kalau bisa ya cuannya long term dan sustainable.
Nah, salah satu cara.
Yang terbaik memang di pasar modal, di equity market.
Jadi kalau Anda lihat, jangan lihatnya jangka waktu satu hari atau satu minggu.
Coba pikir 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun.
Dalam waktu 10 tahun saya rasa best return adjust risk mungkin adalah equity market.
Dan itu dibandingkan yang lain-lain ya.
Dibandingkan beli properti, dibandingkan beli mobil, dibandingkan yang lain.
Tapi ya tentu yang nomor satu adalah education.
Nomor satu menurut saya investasi terbesar.
Adalah di education.
Ya, di beberapa sektor yang tadi Pak Pandu sudah mention juga, ini kami juga ingin sedikit bocoran, Pak.
Dan saat ini beberapa media besar juga sudah melaporkan bahwa beberapa tech company di Indonesia akan IPO di tahun 2000.
Apakah ini juga menjadi peluang untuk investor pemula mulai menabung investasinya di perusahaan?
Pada lagi generasi yang muda-muda ini, mereka terbiasa sekarang dengan perubahan teknologi yang luar biasa.
baik dari sistem teknologi
Mereka berkomunikasi, mereka bersosial, apakah itu melalui sosial media, berinteraksi, membeli barang.
Ataupun membelanjakan, apa namanya, bertransaksi untuk makan, minum, etc.
Jadi perusahaan-perusahaan teknologi ini yang cukup besar, yang
Saya rasa ini bukan startup ya namanya, ini merupakan teknologi konglomerat.
Mereka untuk melantai di bursa ini merupakan kesempatan yang amat baik.
Baik dari sisi mereka sebagai calon issuer dan juga kepada para adik-adik yang berinvestasi ini.
Untuk melihat mereka sebagai investasi long term.
Jadi saya rasa positif kedua-duanya.
Iya, jadi sebentar lagi ya Pak, ini kesempatannya sudah hadir di depan mata semua investor ya.
Bukan hanya untuk investor pemula, untuk semua investor di tanah air, dan bahkan untuk investor asing juga mungkin ya Pak.
Dan bagaimana Anda melihat banyak investor retail yang nyangkut karena menyerap rekomendasi dari influencer?
Dan juga publik figur yang sebenarnya profesinya bukan di dunia finansial.
Kalau soal influencer, kami juga sudah berkomunikasi dan merangkul mega-mega influencer.
Yang paling besar lah di Republik ini. Ada 30-40 orang yang paling influence.
Kita bahasanya bilang ya untuk berinvestasi saham, rekomendasi saham, Anda harus transparan.
Dan Anda harus mengerti apa itu.
Karena at the end of the day, apabila Anda adalah punya nama baik, dan bisnis Anda kan adalah membawa nama baik Anda.
Ya harus berasosiasi dengan saham atau perusahaan yang juga sama baiknya dengan Anda.
Karena untuk seorang A, seorang B, seorang C, anggap sebutlah siapa pun mega influencer itu.
Kan tidak banyak juga saham yang mirip-mirip dengan mereka.
Nah, itu jadi penting juga. Saya ngerti setiap orang mencari nafkah, tapi kita mencari nafkah yang baik.
Dan kepada teman-teman juga ingat, karena banyak sekali adik-adik kita mengikuti apa kata-kata influencer.
Bahasanya aja influence, influence seseorang.
Dengan komunikasi yang cukup aktif, cukup intens dengan para influencer ini, mereka makin lama makin mengerti.
Jadi dan ini penting kalau Anda lihat juga selama 6 minggu terakhir kan mungkin perubahannya cukup banyak.
Ya kan Anda bisa lihat daripada influencer-influencer yang paling besar ya, itu ada perubahan.
Dan juga jangan lupa kami di bursa sudah merangkul sebagian besar influencer yang menurut kami memang menjunjung norma-norma.
Dan value yang ada.
Iya, jadi mendengar.
Rekomendasi dari influencer ini boleh.
Tetapi kita juga harus memilih-milih lagi ya Pak, emiten mana yang tepat untuk investasi.
Dan apakah Bursa Efek Indonesia mempunyai platform edukasi bursa saham yang gratis dan juga terbuka untuk publik?
Dong, kita ada.
Dan kita juga ada.
Setiap di Indonesia, saya 30 kota kalau saya tidak salah.
Angkanya ini mungkin agak ini ya, tapi kurang lebih minimum 30 kota.
Di mana kita ada galeri-galeri dan ada orang-orang yang bisa melakukan.
Investasi. Yang kedua,
Kami juga untuk setiap broker yang ada.
Yang berhubungan langsung, kita meminta.
Mereka untuk kerjasama dengan kita.
Semoga nanti juga bisa kerjasama dengan.
CNN Indonesia Today di segmen.
Bisnis ya, Pak. Semangat diundang. Oke.
Ya, terima kasih, Komisaris.
Bursa Efek Indonesia.
Pandu Syahrir. Kami juga
Mengharapkan investor retail Indonesia semakin banyak.
Semakin cerdas dan jangan.
Panic selling dan tangguh menghadapi.
Secara jangka panjang ya Pak, dan menjadi pondasi.
Yang kuat untuk pasar modal Indonesia.
Siap. Terima kasih loh.